Kepala Badan Koordinasi Penanaman Modal BKPM Thomas Lembong optimistis akan kenaikan nilai investasi dari Korea Selatan pada tahun depan.
Kenaikan tersebut mengacu pada data realisasi investasi Korea Selatan yang naik setiap tahunnya.
BKPM mencatat pada September pertama 2017, Korea Selatan menjadi negara enam besar dengan nilai investasi 900 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 10 triliun rupiah dari sekitar 1.900 proyek.
Sekali lagi, bukan cuma jumlahnya, tapi kualitasnya sangat tinggi.
Jadi memperkerjakan ratusan ribu orang kita di sektor tekstil dan sepatu.
Pabrik tekstil, pabrik sepatu, terus juga di industri hiburan, bioskop, perbioskopan, produksi film.
Ikut konser, prospek untuk investasi Korea ke Indonesia tahun 2018 juga sangat positif.
Meskipun sudah naik banyak tahun ini dibandingkan tahun lalu, saya tetap melihat akan naik lagi tahun depan.
Sementara itu, Korea Selatan juga sudah melirik proyek pembangunan infrastruktur kereta ringan LRT Jakarta.
Yang dikerjakan Pemprov DKI Jakarta lewat BUMD Jakpro.
Bahkan Jakpro dan BUMN pemerintah Korea Selatan yakni Korea Rail Network Authority.
Telah menandatangani nota kesepahaman terkait LRT.
Dirut PT Jakpro Satya Heragandhi mengatakan Korea Rail Network Authority akan menggelontorkan dana.
Sebesar 500 juta dolar Amerika atau sekitar 6,75 triliun rupiah untuk proyek tersebut.
Sebelumnya Korea Rail Network Authority membantu PT Jakpro dalam feasibility study.
Untuk penyempurnaan trace seluruh koridor LRT di DKI Jakarta.